Bangun. Kang. Jangan tinggalin aku.
Akan ku cari kau sampai kapan pun.
Aku akan balas kematian Kakangku Sadewa.
Aku tidak bermaksud membunuh kakakmu Sadewa.
Hutang darah dibayar darah.
Seberapa banyak pun pasukan yang kalian siapkan, kalian tidak akan pernah bisa mengalahkan Pajajaran.
Bukan tandinganku.
Bila aku ingin membunuhmu.
Aku sudah lakukan itu.
Waktu di alun-alun.
Tapi aku tidak lakukan itu.
Karena aku masih.
Kalau kau ingin hidup.
Jangan berseberangan denganku.
Aku tidak akan pernah.
Kalau begitu aku akan datang.